Kita ke peristiwa lainnya, Polres Metro Tangerang sudah memeriksa sopir MPV yang menabrak Porsche 911 GT3.
Yang ditabrak dalam showroom. Dalam hasil penyidikan, sopir MPV JS dalam pengaruh alkohol saat berkendara.
Peristiwa pengendara MPV tabrak sedan Porsche 911 GT3.
Di salah satu showroom mobil mewah di kawasan Pantai Indah Kapuk 2 Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten.
Mobil MPV ini rusak di bagian depan, tertimpa pintu kaca.
Dan mobil Porsche warna putih rusak bagian depan dengan kap mobil terbuka.
Yang ditabrak pengendara MPV di showroom mobil mewah.
Untuk buatan tahun 2022 versi standar tanpa tambahan modifikasi.
Mencapai Rp9,045 miliar.
Sementara untuk harga jual bekas bisa mencapai 8 miliar.
Polres Metro Tangerang akhirnya memeriksa pengendara MPV.
Dalam penyidikan penabrakan mobil mewah.
Dalam pengaruh alkohol saat berkendara.
Kita masih dalami ya informasi tersebut.
Tentunya kita lakukan pemeriksaan karena.
Kemarin pada saat kita periksa kan masih.
Yang jelas kalau mengemudi dalam keadaan
Pengaruh itu pasti dia pasti bersalah kan gitu.
Pasti akan kita segera kita tetapkan.
Polisi bisa menetapkan JS pengendara MPV yang menabrak Porsche.
Dalam showroom menjadi tersangka.
JS bisa dijerat pasal 200 KUHP atau 406 KUHP.
Karena mabuk dan lalai dalam berkendara. Tim Liputan Kompas TV, Tangerang, Banten.